Saudara-saudara, hari ini kami akan mengupdate kembali data kinerja kesehatan.
Yang kita himpun datanya dari pukul 12.00 WIB kemarin sampai dengan hari ini.
Pemeriksaan spesimen yang kita lakukan hari ini adalah sejumlah 21.233 spesimen.
Sehingga total spesimen yang diperiksa adalah 689.492 spesimen.
Dari data ini kita mendapatkan kasus konfirmasi positif sebanyak 1.113 orang.
Sehingga totalnya menjadi 49.009 orang.
Hasil positif ini distribusinya sebagian besar adalah berada di beberapa provinsi.
Di antaranya Jawa Timur hari ini melaporkan 183 orang kasus baru.

Kemudian DKI Jakarta 157 orang kasus baru dan sembuh 94 orang.
Sulawesi Selatan 132 orang dan sembuh 39 orang.
Kemudian Maluku Utara hari ini melaporkan 95 orang kasus konfirmasi baru dan 6 sembuh.
Kalimantan Selatan 90 kasus baru dan 15 sembuh.
Provinsi hari ini melaporkan kasus baru di bawah 10.
Dan 5 provinsi melaporkan tidak ada kasus sama sekali.
Beberapa provinsi yang kasus sembuh lebih banyak dari kasus yang konfirmasi positif adalah.
Kalimantan Timur, 9 kasus baru, 10 sembuh.
Gorontalo 7 kasus baru dan 31 sembuh.
Sumatera Barat, 3 kasus baru dengan 14 sembuh.
Lampung, 2 kasus baru, 4 sembuh.
Yogyakarta 1 kasus baru dan 4 sembuh.
Papua Barat, 1 kasus baru dan 16 sembuh.
Kemudian Bangka Belitung tidak ada kasus baru, dilaporkan 9 sembuh.
Bengkulu tidak ada kasus baru, 1 sembuh.
Kalimantan Barat tidak ada kasus baru, 5 sembuh.
Total kasus sembuh hari ini sebanyak 417 orang.
Sehingga akumulasinya adalah menjadi 19.658 orang.
Kasus meninggal 38 orang, sehingga total menjadi 2.573 orang.
Kabupaten kota terdampak 443 kabupaten kota di 34 provinsi.
Kami masih melakukan pemantauan terhadap ODP sebanyak 36.
Dan pengawasan terhadap PDP sebanyak 13.069 orang.
Saudara-saudara, harus kita pahami kembali.
Bahwa proses penularan yang terjadi hari ke hari di beberapa provinsi.
Ini menggambarkan bahwa masih ada sumber penularan yang berada di tengah masyarakat.
Kasus yang positif dan kemudian tidak memiliki gejala.
Yang signifikan membuat merasa lebih aman atau merasa sehat.
Ini yang tidak disadari dan kemudian masih adanya kelompok rentan.
Yang tidak mematuhi protokol kesehatan, tidak menjaga jarak.
Tidak menggunakan masker, dan kemudian tidak rajin mencuci tangan.
Inilah yang kemudian menjadi kelompok rentan untuk tertular.
Dan ini memberikan gambaran.
Kasus baru yang muncul.
Beberapa saat kita telah mencoba menghitung suatu data.
Bahwa seseorang yang membawa virus tidak menggunakan masker.
Melaksanakan kontak dekat dengan orang yang rentan tidak menggunakan masker.
Maka kemungkinan terjadi penularan 100%.
Membawa virus tidak menggunakan masker.
Sementara orang lain yang rentan pada kontak dekatnya menggunakan masker.
Penularan akan turun menjadi sekitar 70%.
Namun apabila orang yang membawa virus ini menggunakan masker,
Dan orang lain di sekitarnya tidak menggunakan masker.
Maka penularan akan turun menjadi sekitar 5%.
Namun, apabila dua-duanya menggunakan masker,
Maka kemungkinan penularan turun drastis menjadi 1,5%.
Inilah yang meyakinkan kita bahwa menggunakan masker adalah cara yang paling tepat.
Sudah barang tentu gunakanlah masker secara benar.
Menutup hidung dan mulut dengan baik.
Ini yang harus menjadi perhatian kita bersama.
Ini juga menjadi
Sesuatu yang menentukan di samping mencuci tangan.
Saudara-saudara, mari kita lakukan ini.
Mari kita jadikan ini sebagai sebuah kebiasaan baru dalam kehidupan kita sehari-hari.
Kebiasaan baru kita, kebiasaan baru keluarga kita.
Anak-anak kita, saudara-saudara kita, bahkan orang tua kita.
Karena kita bisa menjadi agen perubahan dalam mengimplementasikan.
Kebiasaan baru ini di keluarga.
Kami yakin apabila ini secara kuat dan kukuh kita pegang,
Maka komitmen kita bersama untuk memutuskan rantai penularan COVID-19 akan lebih baik lagi.
Ini yang menjadi juga modal kita apabila kita akan beraktivitas untuk kembali lagi.

dengan merubah kebiasaan baru kita akan bisa memperbaiki kebiasaan baru
dengan merubah kebiasaan baru kita akan bisa memperbaiki kebiasaan baru

Saudara-saudara, kita mampu melaksanakan ini, dan kita pasti mampu.

terima kasih selamat sore